Kontestasi demokrasi tahun ini bisa dibilang jadi sarana membedah perilaku politik generasi milenial.
Tapi saat ini bisa dibilang antusiasme politik kaum milenial sedang diuji.
Dan seperti ujian pada umumnya, sering kali ini bisa berbuah sebuah kekhawatiran.
Kekhawatiran yang muncul akibat dugaan kaum milenial ini digunakan sebagai objek kepentingan politik pragmatis para elit dan juga loyalisnya.
Bahkan sampai muncul isu-isu yang teranyar saat ini adalah provokasi golput di mana generasi milenial tidak hanya sebagai korban, tapi dicurigai sebagai pelaku.
Kita akan bedah bersama atas fenomena ini. Saya sudah ditemani oleh tiga narasumber saya.
Ada Nisrina Nadifah Rahman, staf Biro Kampanye dan Jaringan Kontras.
Kemudian juga ada Gustika Yusuf Hatta sebagai Dewan Pembina Youth of Indonesia.
Dan juga Hasanuddin Ali sebagai CEO Alvara Research Center yang nantinya akan menyajikan hasil survei terkini terkait dengan antusiasme dan juga engagement dari milenial terhadap isu-isu politik dan juga proses demokrasi di negara kita saat ini ya Mas Hasan.
Saya mau ke Gustika dulu deh, kalau misalnya dari kacamatanya Gustika nih tentang sebagai anak muda ya khususnya ya gitu, pelaksanaan pemilu atau juga pesta demokrasi secara keseluruhan kayak apa sih sekarang?
Sekarang mungkin memang lebih tergantung dengan
Media sosial, semua terjadi di situ, hampir semua terjadi di media sosial.
Tapi untuk seorang generasi milenial dan kalau boleh lebih spesifik, saya sepertinya generation Y, ya, Generation Y.
Saya merasa beruntung karena 15 tahun yang lalu kita belum bisa memilih presiden.
Tapi tentu pemilu itu kan lebih dari sekadar presiden dan ini untuk 5 tahun ke depan.
Jadi lebih baik?
Kalau saya sih lebih baik memilih. Walaupun.
Walaupun ada isu-isu yang bisa membuat apatisme meningkat saat ini.
Kalau saya pribadi melihat seperti kan ada glass half empty, glass half full, atau gelas separuh kosong atau separuh penuh.
Kalau saya pribadi memilih melihat pemilu itu dengan gelas separuh penuh.
Tidak ada orang yang sempurna, tidak ada kandidat yang sempurna.
Jadi kalau saya pribadi misalnya di pemilu legislatif, saya menggunakan apa ya, sosial media dan juga informasi yang tersaji di internet.
Untuk membedah kira-kira program-program apa aja yang menjadi fokus kandidat-kandidat tertentu.
Mencari informasi ya.
Dan dari situ saya pilih gitu.
Misalnya ada kandidat A, B, C.
Kandidat A fokusnya di lingkungan.
Kandidat B fokusnya di tenaga.

Kebetulan saya dapil Jakarta 2.
Atau misalnya feminisme.
Jadi yang mana yang paling penting bagi saya itu menjadi pertimbangan.
Kalau saya pribadi.
Kalau Ninis gimana?
Sebenarnya sih kalau misalnya dari judul layar pemilu terpercaya kali ini menarik gitu ya.
Mempertanyakan kritis atau apatisme.
Tapi sebenarnya dikotomi bahwa anak muda itu di antara dua grup kritis atau di grup apatis juga perlu dikaji ulang sih menurut.
Karena bisa jadi justru teman-teman muda atau teman-teman millennials yang terlibat dalam memilih seperti Gustika atau teman-teman yang lain di luar sana.
Justru memiliki tingkat apatisme yang tinggi juga.
Karena kita nggak pernah tahu misalnya alasan mereka memilih justru alasan yang mungkin apatis.
Jadi korelasinya antara apatisme dan memilih bagaimana? Atau justru alasan yang pragmatis.
Ya, sebenarnya ini tergantung juga bagaimana anak muda tersebut mengakses informasi.
Seperti yang tadi Gustika bilang.
Mungkin kalau teman-teman seperti Gustika atau teman-teman yang sekarang sedang menyaksikan acara ini memiliki keingintahuan yang besar untuk mengetahui calon-calonnya.
Itu nggak jadi masalah mau akhirnya keputusannya memilih atau tidak memilih.
Kalau Ninis melihatnya sebagai masalah nggak?
Masalah yang di mana?
Secara keseluruhan gitu, pesta demokrasi, kemudian juga isu-isu yang muncul saat ini.
Sebenarnya yang jadi masalah adalah orang-orang yang menyikapi golput ini secara berlebihan menurut saya.
Ya kalau gini deh, simpelnya kalau misalnya Mbak yakin Mbak punya produk yang worth to buy, yang misalnya orang suka dan orang akan tertarik untuk beli, Mbak nggak perlu takut sama kompetitor-kompetitor lainnya.
Oke, tapi secara berlebihan, seberapa layak sebenarnya untuk para pemilih muda ini untuk golput?
Ya, pilihan untuk golput adalah sama kualitasnya atau sejajar posisinya dengan pilihan.
Pilihan untuk bervacation pada saat pemilu atau pilihan untuk memilih 01 atau pilihan 02 posisinya setara.
Dan menurut saya karena iklim atau era kita sekarang adalah era yang seharusnya demokrasi.
Gimana ya, cara menyikapi pilihan yang lain dari pilihan yang telah tersedia itu harusnya bisa disikapi secara cool aja.
Gustika menanggapi secara cool nggak nih pilihan teman-teman untuk golput misalnya?
Saya sendiri menyikapi.
Secara cool, mau dia pilih 01, 02, atau golput.
Kebetulan memang saya sering dikotakkan ke dalam kubu 01.
Tapi bukan berarti kami itu harus mendewakan kandidat yang ada.
Karena kembali lagi ke poin saya sebelumnya.
Walaupun persentase golput janji jadi lebih besar daripada persentase mereka yang memilih di tahun ini.
Nah, di situ mungkin saya lebih memilih berdialog ya, kenapa golput.
Saya juga yakin beberapa teman-teman memiliki alasan yang kuat untuk
Kalau kembali lagi ke poin saya melihat gelas itu half full.
Dan kalau tidak salah tahun 2014 itu setiap provinsi harus
Nggak tahu kalau sekarang masih berlaku ya.
Nanti Mas Hasan Ali bisa menjawabnya mungkin ya dari survei.
Setiap provinsi itu harus memiliki 20.
Oke, untuk bagian suara itu.
2/3 agar bisa.
Sekarang 23 ya.
Agar bisa dinyatakan apa valid gitu.
Jadi dari situ sih saya lebih.
Meng-encourage untuk teman-teman saya memilih.
Ibaratnya ada satu provinsi yang tidak kena 2/3 itu.
Kan negara harus pemilu ulang, bayar lagi.
Dan itu menurut saya memberatkan negara.
Kalau misalnya Mas Hasan sendiri melihatnya dari hasil survei khususnya ya.
Lebih condong ke arah apatisme, skeptisisme terhadap proses demokrasi atau normal-normal aja?
Jadi kalau kita lihat hasil survei yang kita lakukan terakhir itu.
Ketika kita tanya tingkat partisipasi pemilih gitu ya.
Apakah mereka akan menggunakan hak pilihnya.
Tapi memang ada yang menarik.
Bahwa cenderung pemilih muda itu lebih kecil.
Jadi memang tantangannya di pemilih muda inilah.
Mungkin bisa kita buktikan dengan grafis yang dibuat oleh Alvara ya.
Terkait dengan awareness dan juga isu politik, bagaimana awareness dari pemilih milenial terhadap isu politik saat ini khususnya.
Bisa kita buka mungkin di layar C belakang kita saat ini.
Ini grafiknya dari intensitas untuk mengikuti berita politik khususnya ya.
Di dalam pemilu tahun ini usianya junior milenial, mungkin generasi umur berapa sampai umur berapa?
Sampai 28 tahun.
26 tahun.
Kemudian senior milenial.
itu dua puluh satu sampai dua puluh delapan tahun

Masih lebih sedikit ya angkanya dibanding yang senior milenial gitu.
Jadi kalau kita lihat memang temuan kita semakin rendah usia, itu ternyata intensitas mengikuti berita politik lebih kecil.
Ya, mereka saya kira lebih suka mengikuti berita-berita lain.
Ya, entertainment, musik, film dan lain-lain daripada berita politik.
Dan politik bagi mereka adalah urusan orang tua, bukan urusan gue.
Itu sebuah ada kecenderungan tidak peduli atau karena belum tertarik aja, Mas?
Ya, ada tiga soal ya yang menjadi kegelisahan anak-anak milenial ini.
Karena melihat gini, yang pertama adalah belum ada secara substansi ya proses politik yang ada ini menyentuh anak-anak milenial.
Jadi kalau bicara milenial, apa yang dibutuhkan?
Soal tenaga kerja, soal pendidikan.
Kemudian soal entertainment dan segala macam.
Belum tersentuh dengan baik.
Walaupun gaungnya kampanye-kampanyenya dibilang katanya menyasar target-target pemilih milenial.
Tapi mungkin dari Gustika dan juga Ninis mungkin bisa menjawab dari pengalaman di lapangan, apakah tersentuh gitu?
Terutama untuk Ninis, tersentuh nggak dengan kampanye-kampanye selama ini yang menyasar milenial?
Honestly, kata milenial tuh udah agak-agak overuse ya.
Pemilih muda ya harusnya sekarang.
Dan apa namanya, pendukung-pendukung kandidat 01 maupun
Aku pribadi sih menganggapnya menggunakan kata milenial dengan cara yang terlalu serampangan mungkin.
Dan bias juga gitu.
Karena ya misalnya tadi kita sebelum live sempat bicara soal pengalaman Gustika ke Papua Barat.
Dan bicara soal senangnya mereka ada akses internet.
Tapi menurutku kebutuhan milenial di tiap daerah, di letak geografis yang berbeda itu akan berbeda pula gitu.
Jadi kalau misalnya digeneralisir bahwa millennials itu
Butuhnya ketenagakerjaan, internet cepat, atau game, atau apa pun itu.
Itu menurutku agak bias ya.
Karena kita tinggal di negara yang sangat beragam dari segi geografis maupun budaya dan juga akses gitu.
Jadi menurutku millennials mana yang menjadi target dari 0102 ataupun politisi-politisi yang hendak berkompetisi di pemilu legislatif.
Itu juga harus dikaji kembali gitu.
Karena ya misalnya dari pengalaman Kontras sendiri ada banyak millennials yang bertani misalnya.
Usia kelahiran tahun berapa, sorry, millennials? 8 81. 81.

Dari 21 sampai 26 ish.
Iya. Nah, misalnya mereka bertani atau melaut, tentunya kebutuhannya berbeda dari milenial yang hidup di Jakarta atau misalnya milenial yang bekerja di startup.
Ya tentunya kebutuhannya akan sangat berbeda.
Mungkin kebutuhan mereka sesimpel.
Saya bisa bertani dengan damai.
Dan tenang tanpa takut tanah saya dirampas perusahaan misalnya.
Atau misalnya bagi millennials yang melaut.
Ya, mereka berharap mereka bisa berkontribusi terhadap apa namanya, bagaimana tetap bisa melaut walaupun ada ancaman climate change.
Atau ada ancaman bahwa pulaunya direklamasi.
Ada begitu banyak persoalan yang terjadi di grassroots dan dihadapi oleh millennials.
Jadi menurutku nggak bisa secara serampangan digeneralisir.
Ini suara yang menjadi sebuah kritik ya.
Untuk proses demokrasi dan juga overusing dari kata-kata milenial tersebut.
Mungkin Gustika juga bisa mencari tahu.
Bukan mencari tahu ya.
Sebenarnya selama ini bentuk-bentuk kampanye yang dilakukan oleh caleg.
Kemudian juga aktivis politik yang mengatakan jangan sampai golput.
Itu gimana sih sebenarnya selama ini di lapangan?
Tapi mungkin Gustika bisa jawab setelah yang satu ini.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
nah ini juga sudah terjadi
ini juga sudah terjadi
Terima kasih.
ini juga sudah terjadi
ini juga sudah terjadi
ini juga sudah terjadi
ini juga sudah terjadi
ini juga sudah terjadi
Tudingan dari milenial ini sebagai salah satu provokator.
Katakanlah atau pelaku gerakan golput dalam pemilu tahun ini.
Sebenarnya bisa kita lihat dari fakta-fakta yang terjadi di lapangan.
Mungkin Gustika dari perjalanannya selama
Beberapa waktu belakangan ini.
Mungkin bisa menjelaskan komunikasi seperti apa sih yang dibangun untuk menjelaskan agar jangan golput gitu.
Mungkin menggabungkan dengan pertanyaan yang sebelumnya.
Dan juga yang mungkin sudah dijawab juga mengenai kenapa milenial itu golput.
Pertama, orang suka salah kaprah milenial itu apa.
Tadi sudah dibilang sama Ninis juga.
Itu yang milenial adalah kelahiran 81 sampai

Kita sebut pemilih muda aja kali ya. Pemilih muda.
Tapi itu dia maksudnya.
Seringkali ada salah kaprah.
Dianggapnya milenial tuh bocah.
Kalau dari saya sendiri yang saya lihat.
Kurang ada pendidikan politik.
SMA saya adalah sistem Inggris.
Dan itu sejak IGCSE.
Atau tingkat SMP itu ada.
Pelajaran politik. Dan dari situ.
Anak-anak menjadi aware.
Kalau ini kan seperti yang sudah.
Disampaikan tadi adalah.
Ibaratnya ranahnya orang dewasa.
Jadi kalau dari saya dan Youth of Indonesia sendiri.
Organisasi di mana saya adalah.
Dewan Pembina, kami sempat membuat.
Kami itu memaparkan.
Politik itu apa. Jadi apa itu
Menjelaskan soal pendidikan politik ya.
Kurang lebih, dan apa itu?
Fungsinya legislatif dan lain-lain.
Dan kebetulan karena
Youth of Indonesia itu banyak.
Itu tidak didapatkan. Public figure gitu.
Loyalisnya selama ini?
Dan kalau dari kami sendiri, dari organisasi kami sendiri.
Memang kami sempat mengundang suatu
Satu aktor yang.
Fansnya dia sadar tentang politik gitu.
Jadi dari
Dengan cara yang lain ya.
Iya, jadi kita mencoba untuk
Merangkul anak-anak yang kira-kira.
Sebelumnya tuh belum aware sama sekali.
Mengenai hal-hal seperti ini.
Karena kan kalau misalnya kita lihat.
Dan lain-lain. Pasti yang diundang kan.
Dan itu tuh nggak kena kadang di
Anak muda, mereka suka ibaratnya.
Apa ya, sok gaul atau gimana.
Tapi di kita tuh norak gitu.
Dan itu mungkin salah satu kritik ya.
Sepakat Ninis.
Iya, yang sebenarnya di segmen sebelumnya sudah dijelaskan juga.
Jadi sesuatu yang dipakai terlalu berlebihan itu.
Mudah membuat kita-kita gitu ya.
Terutama usia milenial lagi-lagi.
Itu ngerasa enek gitu.
Jadi kayak kalau misalnya yang tadi aku bilang juga.
Yang menjadi masalah adalah orang-orang yang
Membuat ini seolah-olah masalah besar gitu.
Membuat pilihan politik adalah segalanya.
Dan misalnya kalau misalnya bicara soal pendukung 01.
Sesuai dengan selera milenial nggak sih pemilih muda gitu?
Enggak. Oke, even Gustika juga mengatakan hal seperti itu tuh.
Ya karena ya gimana ya, dan menurutku pribadi juga sih.
Kompetisi yang tahun ini, khususnya untuk pemilihan.
Presiden itu kan more or less similar dengan yang 2000.
Oke, itu alasan yang cukup logis untuk menjadi golput.
Atau katakanlah apatis gitu terhadap proses demokrasi saat ini?
Ya, menurutku semua alasan kali ini logis gitu ya. Oke.
Mau untuk golput ataupun tidak golput.
Alasan yang menurutku perlu dikritisi ulang adalah.
Bagaimana sebenarnya pemilih, apalagi yang punya
Fanatisme berlebihan dan afeksi berlebihan terhadap tokoh tertentu.
Dan terhadap paslon tertentu memperlakukan pemilihan presiden ini.
Seperti pertandingan bola.
Ya gue sukanya fans, ya gue ngefansnya atau tergabungnya fans club klub bola ini.
Dan ya menurutku.
Ya boleh-boleh saja.
Walaupun ada kritik nih dari salah satu ahli politik tertua ya hitungannya ya.
Dari Bertolt Brecht yang mungkin bisa kita putar quotes-nya.
Quotes yang cukup legendaris dan sering digunakan oleh para pengamat-pengamat.
Dan aktivis politik mengenai golput dan juga apatisme.
Buta yang terburuk adalah buta politik dan dia tidak mendengar.
Tidak berbicara dan tidak berpartisipasi dalam peristiwa politik.
Aku mau mengklarifikasi ya sebenarnya.
Mungkin teman-teman di luar sana itu berbincang banyak soal golput.
Karena bicara soal golput ada banyak klasifikasinya.
Golput secara teknis karena tidak terdaftar.
Dan menurutku saat ini.
Mungkin kita bisa menyamakan setidaknya track diskusi ini.
Bicara soal golput yang memang memilih untuk tidak memilih.
Jadi argumennya Bertolt ini bisa kita bantah, bisa saya bantah.
Terutama karena golput adalah bentuk partisipasi dalam peristiwa politik.
Bukan bentuk ketidakpedulian atau bukan bentuk tidak ingin berpartisipasi.
Oke, ini golput adalah sebuah bentuk partisipasi, salah satu bentuk partisipasi dalam politik juga, Mas Hasan.
Kalau misalnya Mas Hasan sendiri ngelihat tren golput ini.
Di tiap pemilu dari tahun katakanlah 2004 gitu sampai dengan saat ini gimana?
Ya, kalau kita lihat sebenarnya golput ini kan peristiwa yang terjadi di setiap pemilu.
Pasti ada ya?
Tapi angka golputnya sendiri gimana tiap tahunnya?
Nah, kalau kita lihat.
Ini menarik, 2014 itu tingkat partisipasi pilpres itu lebih rendah dibanding.
Ya, karena faktor caleg yang berusaha sangat keras untuk menghadirkan pemilih gitu ya.
Sementara pilpres jauh dari pemilih, jadi tingkat partisipasinya rendah.
Kalau di 2019 ini gimana?
Lihat sejauh Alvara melihat trennya.
Nah, gini, jadi kalau kita lihat.
Tadi golput itu ada tiga ya kalau kita.
Yang pertama golput ideologis, yang kedua golput teknikal, dan yang ketiga adalah golput apatis.
Nah, golput ideologis ini dia pemilih yang secara sadar.
Secara sadar dia tidak menggunakan hak pilihnya.
Dia tidak puas dengan kedua kandidat gitu.
Ini golput ideologis berarti.
Nah, kalau golput teknikal ya mungkin alasan KTP.
Alasan dia tidak bisa menggunakan karena tidak dapat kartu.
Atau dia tidak tahu bahwa tanggal 17 April itu ada pemilu.
Nah, yang ketiga itu adalah golput apatis.
Jadi dia mau ada pemilu, mau ada proses politik.
Cuek saja, dia nggak peduli dengan segala macam proses politik.
Bahkan di beberapa daerah.
Kemarin misalkan di Pilkada Medan itu.
Oke, lebih besar yang golput.
Lebih besar yang golput.
Oke, itu karena melihat apa faktor apa sih yang paling mendasari orang untuk tidak berpartisipasi gitu?
Terlepas dari tiga kategori golput tadi.
Nah, yang pertama biasanya mereka akan melihat kandidat yang bertarung siapa.
Apakah ada sesuatu yang membuat dia menarik untuk dia datang ke TPS?
Yang pertama biasanya.
Kalau kandidatnya biasa-biasa saja ya sudah.
Toh itu tidak akan merubah hidup saya gitu misalkan.
Dia tidak, akhirnya tidak memilih.
Nah, kemudian yang kedua adalah dari sisi penyelenggara pemilu.
Apakah teman-teman penyelenggara pemilu ini mampu melakukan sosialisasi yang menarik membuat orang untuk datang?
Kalau selama itu tidak dilakukan ya.
Orang akan cuek saja, mau ada pemilu mau ada enggak akan datang.
Nah, kalau misalnya di tahun ini sendiri, kecenderungannya untuk tidak mengikuti atau tidak berpartisipasi dalam sebuah pesta demokrasi itu disebabkan oleh apa?
Ketidakpuasan, bentuk kritik, apatisisme atau gimana, Mas?
Gini, jadi pemilu 2019 itu adalah pemilu yang menurut kita hanya mengulang 2014.
Walaupun dengan 5 surat suara penyelenggaranya.
Calonnya nggak berbeda, sama beda cawapresnya doang gitu ya.
Dan narasi-narasi yang dibangun itu bukan narasi-narasi yang kita belum pernah ya misalkan mendengar 5 tahun ke depan ini Indonesia mau dibawa ke mana.
Oke, gagasan tersebut tidak tersampaikan ya?
Oke, misalkan Indonesia maju, yang satunya Indonesia menang.
Tapi berapa banyak orang yang tahu di balik Indonesia maju, di balik Indonesia menang.
Beda dengan misalkan pemilu 2009 yang sangat clear betul, misalkan saat itu Pak SBY mengatakan lanjutkan.
Kemudian dijawab oleh Pak JK saat itu, lebih cepat lebih baik.
Jadi kelihatan betul bahwa kedua kandidat ini mempunyai sesuatu yang dijual. Gitu.
Yang secara substansi lebih baik.
Nah, tapi kalau sekarang perdebatan yang di sosial media.
Itu kita melihat perdebatan yang hanya bersifat elementer.
Oke, ini kritik tersendiri ya untuk para elit dan juga loyalisnya nih.
Baik, kalau gitu dari Gustika sama Nini sendiri sebenarnya saya ingin minta masing-masing 1 menit ya untuk menjelaskan dengan permasalahan yang ada gitu dalam pesta demokrasi.
Walaupun memang tinggal menghitung beberapa hari lagi sih jelang garis finish dalam pencoblosan 17 April ya.
Mungkin Gustika sebagai kacamata anak dari kacamata Gustika.
Yang ingin mengajak anak-anak atau pemilih muda yang lainnya supaya lebih engage gitu dalam pencoblosan nanti?
Mungkin satu menit dari closing statement Gustika.
Saya setuju banget karena atas pernyataan tadi, karena di salah satu kritik dari para pemilih pun adalah kurang adanya adu gagasan.
Jadi selama ada debat capres dan lain-lain,
Itu lebih membacakan apa ya?
Visi dan misi mengulang-ulang retorika yang mereka paparkan.
Tapi dari saya sendiri, saya kembali lagi ke statement awal saya.
Saya merasa sangat beruntung dan misalnya di Australia itu kalau tidak memilih kita bisa kena denda.
Jadi sebagai orang Indonesia saya merasa sangat beruntung bisa berpartisipasi dalam demokrasi tanpa Didenda gitu, tanpa. Denda.
Kembali lagi, Indonesia itu karena baru 15 tahun Pilpres itu masuk dan pemilu pertama kalau nggak salah tahun 1955 dan kemudian 1971 legislatif, mungkin saya salah.
Di situlah saya melihat bahwa Indonesia adalah demokrasi muda di mana anak mudanya juga harus membantu proses tersebut.
Saya mencoba melihatnya seperti itu.
Karena mungkin ibu saya pernah di politik dan saya sering kerap kali bertemu dengan beberapa orang yang saya rasa baik dan bisa memperbaiki negara ini.
Tapi saya juga memang kadang ada apatisme kalau ketemu beberapa orang yang saya rasa sangat-sangat busuk gitu.
Tapi still a half full person ya.
Karena demokrasi itu membutuhkan waktu yang panjang.
I'd rather be involved in the process.
Nah, kalau yang half empty glass hitungannya ini.
Atau dalam konteks yang
Sebenarnya melengkapi apa yang Gustika bilang, ekspresi politik atau cara kita mengeksersais hak politik sebagai warga negara itu kan ada banyak.
Dan kesemuanya semestinya dijamin dengan baik oleh negara ini.
Karena ya negara kita sudah meratifikasi Konvensi Hak Sipil dan Politik.
Negara kita punya undang-undang HAM dan lain sebagainya.
Jadi apa pun ekspresi politiknya, justru itu adalah cornerstone, itu adalah batu uji sejauh mana negara ini bisa melindungi apa pun hak politiknya.
Jadi buat teman-teman di luar sana, kalau misalnya baru hari ini mungkin CNN merilis berita orang istana menyebutkan bahwa
Golput nggak apa-apa asal nggak ngajak-ngajak karena nanti ada sanksi pidananya.
Menurut saya mungkin orang istana juga perlu baca undang-undangnya lagi.
Di Undang-Undang Pemilu yang disebutkan larangannya adalah ajakan dengan kekerasan dan juga imbal balik uang.
Jadi kalau misalnya teman-teman campaign di social media, bikin acara musik atau apa pun yang mengekspresikan hak politik teman-teman, itu sangat sangat boleh dilakukan dan sangat.
Justru kalau misalnya sampai ditangkap atau sampai diapa-apain sama aparat, ya silahkan melapor dan kita akan ada untuk teman-teman gitu.
Jadi golput sekali lagi adalah hak politik yang posisinya setara dengan pilihan.
Pilihan lain. So if you want to choose it, choose it wisely dan menjadi berdaya dengan apa pun pilihan yang teman-teman lakukan.
Jadi akhirnya tetap agree to disagree ya terhadap apakah mau memilih atau ikut serta dalam pencoblosan.
Apakah tidak ingin memilih atau golput dalam tanggal 17 April mendatang.
Terima kasih atas dialog yang sangat menyegarkan hari ini, Ninis dan juga
terima kasih juga pak
terima kasih pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
dan kita tunggu ya hasil survei setelah tanggal tujuh belas april mendatang
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
terima kasih juga pak
Demikianlah terkait dengan layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapat update informasi terkini seputar pemilu dan juga Pilpres 2019 bersama
Layar Pemilu Terpercaya di CNN Indonesia.
Terima kasih dan selamat malam.